Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Laga pekan ke-6 Liga 1 Indonesia akan menyuguhkan duel panas saat tuan rumah Persija menjamu Persib Bandung di Stadion Gelora Bung Karno Sabtu mendatang.
Meski demikian, laga bertajuk Derby of Indonesia tersebut terancam tertunda menyusul adanya rekomendasi Polda Metro Jaya.
Menjelang laga versus Persija di Stadion Gelora Bung Karno akhir pekan mendatang,
Persib Bandung tetap menggelar latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api di kawasan Gede Bage Bandung Kamis pagi.
Selain melakukan latihan fisik, pelatih Roberto Carlos Mario Gomez juga meminta anak asuhnya untuk melakukan tactical game.
Meski demikian, laga bertajuk Derby of Indonesia yang kerap menyuguhkan tensi panas di dalam dan luar stadion tersebut terancam tertunda menyusul adanya rekomendasi Polda Metro Jaya.
Kepolisian meminta laga tersebut ditunda terkait persiapan personel Polda Metro Jaya dalam pengamanan peringatan Hari Buruh Internasional pada 1 Mei mendatang.
Sejumlah bobotoh yang hadir dalam pertemuan antara Kapolda Jawa Barat bersama dengan manajemen dan pendukung Persib di sebuah kafe di kawasan RE Marta Dinata Bandung Kamis siang mengaku kecewa dengan wacana penundaan laga klasik tersebut.
Selain telah lama menantikan partai big match tersebut, Bobotoh menilai penundaan laga Persija versus Persib juga belum memiliki ketetapan yang pasti menyusul belum adanya keputusan dari operator Liga PT Liga Indonesia Baru.
Sudah istilahnya jauh-jauh hari menentukan partai big match ini dan ternyata diundur. Tapi belum pasti itu kayaknya cuma sebatas belum ada apa di Poldanya belum ada ini surat resmi soal pertandingan ini.
Senada dengan Bobotoh, manajer Persib Umuh Muchtar juga menyayangkan rencana penundaan duel klasik antara dua tim warisan Perserikatan tersebut.
Meski menilai penundaan laga merugikan Persib yang telah melakukan persiapan intensif jelang pertandingan lawan Persija, Umuh mengaku tidak dapat menuntut PT Liga Indonesia Baru.
Untuk tetap menggelar laga kontra Persija di akhir pekan ini.
Meski demikian, Umuh berharap agar PSSI berharap tegas dan tidak mentolerir penundaan laga secara mendadak.
Juga bisa mundur seminggu, 2 minggu ya. Dari dulu juga selalu adalah kejadian seperti ini. Dan kita pun juga yang tidak diperkirakan bahwa ini udah positif, kita mau bertanding dan pemain pun juga udah siap, pelatih udah mempersiapkan juga. Tapi ya dengan keadaan begini, ya apa boleh buat ya. Kita pun juga kalau komplain pun juga kita menuntut, maaf ya, mungkin kan tidak mungkin.
Sementara itu, pihak Polda Jawa Barat mengaku telah menerima pemberitahuan terkait adanya penundaan laga Persija versus Persib dari 28 April menjadi tanggal 3 Mei mendatang.
Selain siap dengan kemungkinan pelaksanaan laga klasik kedua tim di wilayah Jawa Barat,
Pihak Polda Jawa Barat juga mengimbau agar Bobotoh tidak datang dalam laga tersebut dan memanfaatkan acara nonton bareng yang akan digelar oleh 26 Polres di wilayah Jawa Barat.
Jabar? Sampai sekarang masih schedule di GBK, jadi belum ada pemberitahuan itu. Oke. Hanya saya tahunya diundur menjadi tanggal 3. Tiga. Kalaupun nantinya ada opsi dipindah ke Jabar, siap untuk diundur. Ya siap, pasti kita siap. Opsinya di mana? Nanti Polda kalau memang dipindahkan di wilayah Jawa Barat, Polda akan koordinasi dengan Kodam untuk pengamanannya. Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.